Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Agus Nurpatria Adi Purnama SIK.
Dengan pidana penjara selama 3 tahun dikurang.
Selama terdakwa berada dalam tahanan.
Dengan perintah agar terdakwa tetap ditahan.
Menjatuhkan pidana denda kepada terdakwa Agus Nurpatria Adi Purnama SIK.
Sebesar 20 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Menyatakan barang bukti berupa 1 sampai dengan nomor 67.
Dikembalikan kepada penuntut umum untuk digunakan dalam perkara lain.
Menetapkan agar terdakwa membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikian surat tuntutan ini kami bacakan dan diserahkan.
Dalam sidang hari Jumat tanggal 27 Januari 2023, penuntut umum.